Ya, tepuk tangan dulu.
Dan pemirsa dan hadirin sekalian, kita masih menyaksikan debat kedua calon presiden 2000.
Ya, di segmen-segmen sebelumnya kita sudah menyaksikan bersama-sama bagaimana silang pendapat dan adu argumentasi dari seluruh calon pemimpin Indonesia.
Pada sesi ini kita akan mendengar pernyataan pamungkas dari masing-masing calon presiden.
Yang memulai terlebih dahulu telah kami undi pada 25 Januari 2019 di kantor KPU.
Untuk itu kami awali di segmen ini dari Capres 01.
Kepada Bapak Joko Widodo untuk menyampaikan pernyataan pamungkasnya, waktunya 2 menit. Silakan.
Rakyat Indonesia yang saya cintai, mengelola negara sebesar Indonesia ini tidak mudah.
Sangat beruntung sekali saya memiliki pengalaman mengelola sebuah kota sebagai wali kota.
Kemudian mengelola provinsi sebagai gubernur di DKI Jakarta.
Dan 4,5 tahun ini mengelola negara kita Indonesia.
Butuh sebuah ketegasan, butuh sebuah keberanian dalam membuat kebijakan-kebijakan untuk kebaikan negara ini.
Mafia migas Petra telah kita bubarkan.
Blok minyak Rokan telah kita kelola.
Blok minyak Mahakam telah kita kelola.
Freeport 51% mayoritas telah kita ambil.
Kita ingin negara ini semakin baik.
Dan saya akan pergunakan seluruh tenaga yang saya miliki, kewenangan yang saya miliki.
Untuk memperbaiki negara ini.
Tidak ada yang saya takuti.
Untuk kepentingan nasional, untuk kepentingan rakyat, untuk kepentingan bangsa, untuk kepentingan negara.
Tidak ada yang saya takuti.
Kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk Indonesia maju, untuk rakyat kita sejahtera.
Masih ada waktu, Pak, 30 detik lagi. Sudah cukup.
berikutnya kita ke capres nomor urut dua bapak prabowo soeja
Bapak Prabowo Subianto untuk menyampaikan pernyataan pamungkasnya.
Waktu Bapak 2 menit dimulai ketika berbicara, silakan.
Baik, sahabat-sahabatku di mana pun kau berada pada malam hari ini.
Kita telah melaksanakan debat, diskusi.
Hal-hal yang penting kita melihat itikat baik dan bagaimanapun.
Pak Joko Widodo punya hasil-hasil yang dicapai.
Hanya Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno kami punya falsafah dan strategi yang lain.
Kami berpegang kepada falsafah keadilan yang akan menghasilkan kemakmuran.
Jadi kami berpandangan bahwa pemerintah harus hadir dengan rinci, dengan teliti, dengan tegas, dengan aktif untuk memperbaiki ketimpangan dalam kekayaan.
Kita harus menjaga kekayaan kita supaya tidak lari ke luar negeri, dan untuk itu alat kita, instrumen kita adalah pasal 3.
3 Undang-Undang Dasar 45. Itu saya kira yang kami ingin tegaskan.
Kemudian saya juga minta izin, tadi disinggung tentang tanah yang katanya saya kuasai ratusan ribu di beberapa tempat.
Itu benar, tapi itu adalah HGU, itu adalah milik negara. Jadi setiap saat negara bisa ambil kembali.
Dan kalau untuk negara.
Saya rela mengembalikan itu semua. Tapi daripada jatuh ke orang asing, lebih baik saya yang kelola.
Karena saya nasionalis dan patriot. Terima kasih.
Harap tenang, harap tenang.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
Baik. Baik. Kita berikan apresiasi kepada calon pemimpin Indonesia.
Terima kasih, Pak.
Kita berdiri tengah semuanya, mari.
Baik. Mari Pak, kita beri tengah.
Dan hadirin sekalian, semua pernyataan dari masing-masing calon presiden adalah janji yang harus kita sebagai masyarakat Indonesia.
Mohon tenang dulu.
oke kita tenang dulu
Izinkan kami menutup dulu.
Izinkan kami menutup dulu, mohon maaf.
Baik, semua pernyataan yang telah diungkapkan oleh masing-masing calon presiden.
Janji yang harus kita tagih jika nanti mereka mendapatkan mandat dari rakyat Indonesia untuk memimpin.
Ya, banyak isu strategis tentunya yang dibuat oleh tim panelis yang tentu saja menjadi referensi bagi para calon pemimpin Indonesia.
Dan seluruh pertanyaan yang telah disusun akan panelis berikan kepada calon presiden. Setelah ini ya.
Baik, meskipun 17 April adalah hari libur nasional, namun ringankan langkah Anda menuju TPS dan jangan.

Untuk mengharumkanmu. Biar saja ku.